Yang pertama, kami sudah langsung menyatakan banding.
Namun kami menghargai dan menghormati putusan pengadilan ini.
Catatan yang kami dapatkan dalam putusan ini yang sangat mengecewakan kami adalah.
Bahwa baik jaksa penuntut umum maupun majelis hakim.
Tidak mempertimbangkan Undang-Undang Cipta Kerja. Ya.
Undang-Undang Cipta Kerja ini adalah produk pemerintah dan DPR yang khusus.
Diterbitkan mengatasi permasalahan ya, kawasan hutan.
Di sana dikatakan secara jelas bahwa keterlanjuran memasuki kawasan hutan itu.
Dengan terbitnya Omnibus Law atau Cipta Kerja.
Tidak dikenakan sanksi pidana.
Namun yang dikenakan adalah sanksi administratif.
Dan kemudian juga sanksi denda.